Nanti dia jadi tak lulus ujiannya, bagaimana? Pak, anak kita.
Paman itu paling takut mengecewakan.
Kita, Bapak kan tahu sendiri.
Jadi tidak mungkin lah, Pak.
Bapak kasih kepercayaan saja pada Oman.
Gimana ya?
Lusa gue udah berangkat ke Turki.
Sampai sekarang gue belum dapat izin dari bokap. Masa iya gue

Ini man, itu bapak cuma.
Mau kasih tahu. Bapak kasih izin.
Kau untuk keluar negeri. Beneran, Pak? Iya. Alhamdulillah. Makasih.
Pak. Makasih banget. Iya. Tapi ada syarat.
Ya. Apa Pak syaratnya, Pak? Pulang dari sana, kau harus lebih rajin.
Belajar. Awas kau, kalau sampai gagal sekolah kau.
Aku patah-patahkan tulang kau.

Pokoknya maksud Bapak, di mana pun kau berada, kau jaga diri kau itu baik-baik.
Ada jangan lupa yang paling.
Apakah kau tahu dalamnya Laut Arafura?
Cintaku padamu lebih dalam tak terkira. Ada.
Pahlawan yang paling kupuja.
Sudahlah, Man. Jangan kau puji.
kalo lu disitu biar keliatan tinggi
Pulang sekolah, oke? Oh, nanti bareng-bareng sama yang lain. Mau kan? Oke deh. Tapi nanti lo juga ngerjain, jangan gue doang. Hati-hati Ted sama Karin. Karin.
Pasti belum kenal.
Sama aku ya? Siapa ya? Hai Kak, aku Prilly, aku anak mading.
Oh, iya, ada apa ya? Jadi gini, Kak, aku tuh mau bikin cerpen.
Bahasa Inggris. Buat.
Terbitin di majalah siswa. Tapi aku masih.
Takut ada tulisan yang.
Belum bagus, Kak. Kata Pak Umar.
Minta tolong aja sama Kak Sam.
Soalnya kan bahasa Inggris Kak Asia paling
Bagus di sekolah. Kak Saya mau.
Bantu aku. Ah, ya udah nggak apa-apa. Ini nih, Kak. Yang ini? Iya. Makasih ya, Kak. Iya. Bagus banget tuh Pak Reja itu. Gue juga suka Pak Reja warna merah. Hitam ada itu yang merah mah. Kagak ada hitam mah, bukan warna putih gue. Lihat dong. Widih, punya paspor sekarang, paspor. Lusa gue berangkat nanti. Ayo, Kak. Ah, ini ke pemuka kah? Iyalah. Selamat, Manis. Selamat, selamat, selamat. Oke. Cie, my twin.
Ketemu Wulan, mukanya.
Cerah banget, mengalahkan.
Pencerahan sunrise di Gunung Pangrango. Ini gokil. Pasti lu seneng banget ya? Seneng lah. Romania. Tujuan Romania.
Bukares. Iya. Hey, Sam. Sam, kau lihat ini, paspor. Namanya paspor pisah. Paspor pisah. Coba lihat. Nah, coba. Ini Tuh ada foto-foto di dalam tuh. Nah, kalender negara nih, ada foto Carlos. Udah balik lagi sama orangnya tadi hilang. Sam. Kenapa? Galau. Iya lu, muka lu mereng.
Amat. Ah, lu pasti galauin Karin.
Tahu lah. Mungkin gue emang udah gak ada.
Harapan lagi. Eh, lu masa gitu aja nyerah sih, semangat dong.
Sam, hidup itu adalah sebuah tantangan. Kita harus bisa.
Itu sebuah tantangan demi tantangan untuk
Menempuh kehidupan yang lebih baik lagi. Ya, itu sudah. Ya, pokoknya saham intinya.
Lu jangan hopeless.
Lo harus semangat. Lihat Roman, udah beda benua.
Aja masih bisa dipersatukan.
Temukan. Ya. Semangat. Hal yang mustahil bisa menjadi mustahil. Hah? Apa sih yang mustahil bisa jadi kenyataan? Ah, itu. Iya, tentunya. Masa Samuel nyerah? Nah, itu dong. Thanks ya, guys. Baru semangat lagi. Sudah. Kok lu di situ biar kelihatan tinggi? Rompis. Iya. Buset, buset. Lu sembunyi apaan?